Timnas U23 Indonesia unggul 2-0 atas Turkmenistan dalam lanjutan babak kualifikasi Piala Asia U23 di Stadion Manahan Solo Selasa malam.
Presiden Joko Widodo yang hadir langsung menonton pertandingan mengacungkan dua jempol atas kemenangan Timnas U23.
Menurut Jokowi, kemenangan ini adalah sejarah karena sejak 2012 timnas Indonesia tidak pernah menang melawan Turkmenistan. Laganya apa, saya.
Lihat sangat sangat keras, saling menyerang, dan ya sudah kita ketahui hasilnya 2-0.
Ini apa? Sejarah. Karena sejak saya diberitahu tadi, sejak 2012 sampai sekarang kita belum pernah menang di Turkmenistan.
Ya, nah ini hadiah ulang tahunnya Pak Erick.
Sementara itu, Ketua Umum PSSI Erick Thohir mengatakan Indonesia harus bangga dan senang karena bisa masuk kejuaraan U23 AFC di Qatar.
Ya, tentu kita harus bangga, senang. Ini sejarah kita masuk kejuaraan AFC U23 di Qatar, sejarah ya. Dan tadi.
Dengan kemenangan ini, Timnas U23 Indonesia memuncaki grup K kualifikasi Piala Asia dengan 6 poin.
Setelah menundukkan Turkmenistan dengan 2 gol yang masing-masing dicetak Ivar Jenner dan Pratama Arhan. Sri Hartono, Fajar Indrajaya, Solo, Jawa Tengah.